Usai menjalankan tugasnya sebagai anggota polisi,
Pada Direktorat Pengamanan Objek Vital Polda Nusa Tenggara Timur.
Di atas lahan sekitar 3 hektar yang terletak di Desa Bismarak.
Ia menanam lebih dari 1.000 pohon cabai yang kini siap dipanen.
Dari hasil panen, sebagian dijual dengan harga Rp60.000 per kilogram.
Dan ada pula hasil panen yang dibagikan kepada sanak saudara.
Ataupun tetangga untuk dikonsumsi.
Ide mengembangkan tanaman cabai ini berangkat dari kondisi lahan tidur.
Yang masih banyak tak dimanfaatkan warga.
Anggota polisi ini pun mulai menanam cabai.
Sebagai upaya mengubah lahan tidur menjadi lahan produktif.
Oh, para petani ini banyak tanam cabai.
Di daratan Flores, daratan Sumba, daratan Timor.
Mulai saya terinspirasi sehingga.
Saya buat ini bedeng ini.
Dan bersama saudara saya, bersama adik saya.
Harapan dari saya untuk adik-adik milenial.
Ayo, mari kita bangun pertanian dari pinggir kota.
Anggota polisi ini mengajak kaum milenial.
Untuk mau bertani dan membuka lahan tidur.
Demi meningkatkan kesejahteraan ekonomi.
Kompas TV, Kupang, Nusa Tenggara Timur.